Kita pantau bagaimana kemudian Jawa Tengah. Jawa Tengah merupakan lumbung dari PDI Perjuangan.
Bagaimana Ganjar Pranowo di sana unggul lumayan jauh jaraknya, marginnya.
Masih tetap lebih unggul Ganjar dan juga Sudirman Said.
Terus kita pantau bagaimana perkembangan dari surat suara ataupun data yang masuk sementara.